Kita mengalami gangguan ya dengan Albi Pratama yang tadi sudah melaporkan sedikit mengenai bagaimana kondisi terkini di Solo yang juga tadi mengabarkan bahwa tidak ada korban jiwa dari aksi bom bunuh diri yang dilakukan pada Senin malam kemarin.
Dan juga polisi masih terus menyelidiki siapa sebenarnya pelaku dan sebenarnya seberapa besar daya ledak dari bom itu sendiri ya.
Dan kita ke informasi selanjutnya.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo memastikan arus mudik di sekitar tempat kejadian akan tetap aman. Ia menegaskan peningkatan keamanan akan dilakukan oleh polisi yang didukung oleh TNI dan intelijen terutama untuk menyambut Hari Raya Idul Fitri.
Ya, simak cuplikan perbincangan Ganjar Pranowo bersama anchor CNN Indonesia, Sarah Haryanti, dalam program The World Tonight.
Pak, bagaimana ini kan mengingat menurut informasi yang kami dapatkan memang ini terjadi di Simpul.
Arus mudik, Pak. Lalu bagaimana dengan pengamanan? Apakah bisa menjamin di sekitar tempat kejadian akan kondusif, Pak?
Ya, selalu kita berusaha menjamin, bahkan tidak hanya sekedar ini.
Apel siaga kita lakukan, pasti ada saja celah yang akan dimanfaatkan oleh orang tidak bertanggung jawab.
Seperti motor hilang, seperti dompet hilang, selalu saja.
Segala peringatan kita lakukan.
Tapi tidak ada yang sempurna, pasti orang akan bisa mencari celah-celah itu.
Namun demikian pasti penebalan akan kita lakukan.
Dan kemudian peningkatan keamanan pasti akan dilakukan lagi.
Lalu seperti apa Pak pengamanan tambahannya menjelang Idul Fitri besok, Pak?
Oh ya, kepolisian pasti akan meningkatkan dengan kejadian-kejadian ini.
Mekanismenya pasti sudah dimiliki.
Oleh pihak kepolisian.
Bahkan TNI sudah membackup full begitu, termasuk dari intelijen.
Kita ada Kesbangpol, ada Satpol PP sampai dengan kabupaten kota.
Ini akan kita lakukan peningkatan-peningkatan keamanan.